Tim gabungan menggelar pencarian penambang yang terjebak dengan mencoba untuk mengeluarkan air.
Menggunakan pompa air di 5 titik pencarian atau worksite.
Sejumlah pompa air submersible dikerahkan untuk mengurangi genangan air yang menutup jalur evakuasi.
Hingga Sabtu sore, tim gabungan masih kesulitan karena genangan air masih tinggi.
Sementara pemerintah Kabupaten Banyumas akan mendatangkan alat berat jenis eskavator. Rezeki wis cepat berarti nyong ngedene
Ke lokasi terjebaknya 8 penambang emas.
Makanya kami juga sudah berkoordinasi dengan PUPR, kita akan berusaha mendatangkan alat berat.
Jadi alat berat itu nanti kita berusaha untuk menggali di sungai itu harus lebih dalam dari level air yang ada di dalam.
Jadi kami berharap dengan kita buat aliran baru yang agak dalam, seperti misalnya 5 meter atau 6 meter.
Kita berharap air agak berkurang yang masuk ke dalam lubang-lubang.
Salah satu pihak keluarga korban asal Desa Cisarua, Kecamatan Nanggung, Kabupaten Bogor hingga kini
Masih terus berkoordinasi dengan pihak desa setempat agar korban Rama Abdul Rohman bisa dibawa ke rumah korban.
Korban diketahui memiliki 4 anak serta satu istri.
Korban terakhir berkomunikasi dan foto bersama satu pekan sebelum kejadian.
Sementara keluarga beserta para kepala desa dari setiap wilayah akan terus berkoordinasi. Ya, sampai saat ini kita belum
Dan mengupayakan korban agar segera dibawa pulang.
Setelah proses pencarian dilakukan petugas di lokasi.
Pastinya tentu yang terbaik ya, pulang dengan selamat karena berangkat juga dengan membawa keselamatan.
Pulang juga harus selamat. Adapun nasib yang menentukan.
Walaupun harus ada nasib yang pahit ataupun harapan tidak sesuai dengan harapan keluarga.
Namun yang pasti harus pulanglah.
Sementara masyarakat sekitar tambang emas ilegal di Desa Pancurendang, Kecamatan Ajibarang, Banyumas, Sabtu petang.
Melaksanakan ritual di lokasi tempat 8 orang penambang masih terjebak.
Tim Liputan CNN Indonesia.